Gelaran Hannover Messe 2023, Indonesia kembali menjadi official partner country dengan menampilkan 7 sektor prioritas.
Ya, ketujuh sektor industri ini merefleksikan upaya pemerintah Indonesia untuk mempercepat pencapaian visi menjadi 10 ekonomi terbesar di dunia. Pada pameran teknologi industri terbesar di dunia Hannover Messe 2023, Indonesia
Kembali menjadi mitra atau official partner country. Hal ini membawa peluang besar dalam membangun national branding sekaligus menunjukkan perkembangan industri nasional dalam menerapkan teknologi industri 4.0. Kehadiran kita di Hannover Messe kali ini juga salah
Indonesia ingin menyampaikan kepada dunia bahwa peta jalan Making Indonesia 4.0 didedikasikan untuk memodernisasi industri.
Saat ini modernisasi industri fokus pada 7 sektor prioritas. In the backing tracks.
Yakni industri makanan dan.
Minuman, tekstil dan produk tekstil, otomotif, elektronik, kimia, farmasi, serta alat kesehatan.
Yang terakhir, 7 sektor ini.
Merupakan yang terbesar menyerap tenaga kerja.
Zona Pavilion Indonesia menghadirkan 157 co-exhibitor untuk unjuk gigi di gelaran yang berlangsung dari 17 hingga 21 April 2023 itu.
Bagi eksibitor, gelaran Hannover Messe membuka peluang kerjasama dan investasi.
Serta kolaborasi dalam memajukan industri nasional.
I think it's a fantastic event, and it's
So great to see so many Indonesians here representing.

Technologies that are groundbreaking.
That are creating sustainability.
That are aligned with government policies in Indonesia.
As well. So I have incredible high hopes.
ini adalah negara yang sangat indah juga
A beautiful country as it
As well. And for our organization,

Sustainable future for people and planet. And the circular economy
Playing an incredible role. Tema Infinite Journey yang diusung.
Merefleksikan langkah besar dalam.
Mewujudkan Indonesia 4.0.
Tema ini juga menggambarkan semangat optimisme dan potensi masa depan yang luas.
Perjalanan Indonesia menuju masa depan tidak dibatasi oleh apa pun.